Bulan Agustus tahun ini, Galeri Nasional kembali menggelar pameran karya seni koleksi Istana Negara.
Proses pemindahan barang-barang pameran koleksi Istana Negara ke Galeri Nasional memiliki tantangan tersendiri.
Karena barang-barang koleksi yang berusia tua itu rentan rusak.
Lalu seperti apa sulitnya proses pemindahan karya seni itu?
CNN Indonesia memiliki liputan khusus untuk Anda.
Beginilah proses pemindahan patung pria memanah koleksi Istana Negara Jakarta.
Sebuah alat berat diterjunkan untuk mengangkat patung yang berbobot kurang lebih 1,5 ton ini.
Sebelum diangkat, patung harus ditutupi dengan kain atau benda lunak untuk menghindari goresan atau kerusakan.
Setelah itu, patung dimasukkan ke dalam box yang sudah disiapkan sebelum dikirim menggunakan truk.
Pengangkutan harus dilakukan dengan ekstra hati-hati demi menghindari kerusakan akibat guncangan selama perjalanan.
Selain patung, lukisan adalah koleksi yang juga akan dipamerkan selama bulan kemerdekaan.
Lukisan-lukisan tersebut adalah karya-karya terbaik para seniman lokal masa lalu.
Umur lukisan-lukisan tersebut juga cukup tua.
Bahkan ada yang mencapai lebih dari 100 tahun.
Sebelum dipindahkan, kondisi karya seni akan dicek terlebih dahulu.
Jika ada kerusakan, akan dicantumkan dalam berita acara.
Kemudian setelah sampai di tujuan, kondisi benda-benda pameran akan diperiksa ulang berdasarkan laporan sebelumnya.
Berbicara masalah penanganan khusus tadi.
Ada yang dari Bali, ada yang dari Jogja.
Ada yang diangkut pakai pesawat, ada yang darat, mobil juga, truk juga.
Itu mengantisipasi gimana karya seni yang usianya lebih dari 100 tahun ini tidak rusak.
Karena kan di pesawat ada turbulensi.
Kalau diangkut pakai truk bisa ada goncangan-goncangan.
Itu gimana, Bu?
Kalau kita bicara mengenai Istana Tampaksiring, tentu pergeserannya dari istana ke bandara.
Kemudian dari Bandara Ngurah Rai ke Bandara Soekarno-Hatta yang tentu melalui angkutan udara.
Ini memang melalui antisipasi cuaca, benar kata tadi yang disampaikan Mas.
Bahwa apalagi Bali ya, kita ketahui Gunung Agung kadang-kadang juga suka batuk-batuk.
Nah, kita ketahui ini harus diperhitungkan dengan baik.
Apakah cuaca di Bali pada saat pergeseran karya ini tidak berbahaya bagi karya?
Artinya tidak menimbulkan turbulence yang cukup banyak.
Dan pesawat yang kita pilih pun juga pesawat berbadan besar, pesawat Airbus ya.
Dengan harapan itu tadi tidak terlalu, kalau ada turbulen kan tidak terlalu banyak goncangan karena memang Airbus kan lebih settle ya.
Kita pun juga meyakinkan pergerakan karya ini dari tahap ke tahap.
Dari mulai pengepakan, kemudian pergeseran ke transportasi daratnya, sampai bahkan rekan-rekan pengamanan itu melakukan pengawalan.
Sampai ke lambung pesawat.
Meyakinkan posisi dari karya ini di mana gitu ya.
Agar tidak terganggu dengan barang-barang penumpang lain.
Menjaga keutuhan karya seni adalah kewajiban.
Sebab, tak hanya mengandung nilai rupiah yang tinggi, karya seni juga memiliki nilai historis yang mencerminkan identitas bangsa.
Abdurrahim, Jakarta.